Anak laki-laki ini bernama Satria, usianya baru 6 tahun.
Di usianya yang masih anak-anak, Satria sudah harus mencari nafkah.
Ia adalah salah satu tunawisma di sekitaran alun-alun Kota Cimahi.
Satria terbiasa tidur di emperan toko karena tak memiliki tempat tinggal.
Namun semangatnya untuk belajar sangat tinggi.
Satria sangat antusias mengikuti kegiatan sekolah nonformal bagi anak-anak jalanan.
Yang diinisiasi oleh sekelompok ibu-ibu di Kota Cimahi.
Adanya sekolah anak jalanan ini membantu Satria dalam mengenal huruf dan angka.
Sekarang Satria lagi belajar apa di sini? Itu ngegambar sama itu ngitung 1, 2, 3. Suka nggak?
Di sini? Suka. Kenapa Satria mau belajar di sini? Soalnya di sini mah kakak-kakaknya pada baik. Dan kalau belajar dapat itu, dapat rezeki.
Serupa dengan Satria, peserta lain pun merasa terbantu dengan adanya sekolah Anjal ini.
Ya senang aja, pengen belajar biar pinter.
Ya senang bisa jadi bisa dapat itu.
Ijazah model gitu, sama bisa ituin matematika.
IPS juga bisa.
Sekolah Anjal dibentuk sejak Juli lalu oleh sekelompok ibu-ibu yang biasa melakukan senam di alun-alun Kota Cimahi.
Mereka tergerak saat melihat banyak anak-anak putus sekolah di sekitar alun-alun.
Para ibu ini pun memiliki ide mendirikan sekolah non formal.
Biaya operasional untuk sekolah Anjal ini dilakukan secara swadaya.
Namun, program ini kini sudah mendapat perhatian pemerintah Kota Cimahi.
Meski sempat mengalami kesulitan saat mengajak anak-anak untuk belajar,
Sekolah Angel kini memiliki 15 peserta.
Saya Gercin Kota Cimahi bermitra dengan SKB.
Nah, SKB itu yang mengelola, yang memberikan ijazah untuk anak-anak putus sekolah.
Maupun yang kerja yang ingin meneruskan sekolah.
Nah, alhamdulillah ternyata Gercin tersambungkan dengan beberapa pihak.
Sehingga anak-anak ini adalah bukan pembelajaran seperti biasa.
Tapi mereka diberikan ijazah dan rapot.
Saat belajar, anak-anak diwajibkan mencuci tangan terlebih dahulu dan mengenakan masker.
Nantinya, anak-anak dikategorikan dalam beberapa kelompok kelas.
Kemudian mendapat pembelajaran seperti pelajaran membaca, menghitung, agama,
IPA dan IPS.
Nah, jadi anak-anak di sini selain mendapatkan pengetahuan umum.
Juga nantinya akan mendapatkan kegiatan ekstrakurikuler.
Seperti berenang dan juga pencaksilat.
Sekolah Angel berlangsung setiap hari Senin, Rabu, Jumat, dan Minggu.